Kita akan mendengarkan keterangan pers dari pihak kepolisian. Hera.
Saat ini penyidik Polda Metro Jaya dan dengan dibantu oleh lapor dan olah TKP.
Sudah memasukkan mayat yang 5 orang ya, ke dalam kantong dan sudah diambil sidik jarinya.
Dan kemudian sudah diidentifikasi untuk luka-luka luar.
Dan selanjutnya nanti 5 korban ini yang ada di rumah ini akan dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati.
Dan nanti akan disusul juga yang sudah meninggal di Rumah Sakit Kartika Pulomas.
Dan juga akan dimintakan.
Dari hasil olah TKP, untuk sementara tidak ditemukan, belum ditemukan barang-barang yang hilang.
Itu di situ.
Jadi masih ada di tempat barang-barang yang ada.
Jadi ini penyidik masih mencari, melidik, ya, melidik untuk motifnya.
Sampai sekarang belum kita menemukan itu.
Ya, nanti tadi juga sudah diambil.

Anggota pos Kayu Putih ya, ada 11 orang, ya, 6 orang dibawa ke rumah sakit.
Yang satu meninggal.
Dan 5 orang yang meninggal di TKP.
Kita ada di TKP ini.
Di lantai 1.
Ada luka luar nggak?
Karena kan kamar mandi itu kecil ya.
Itu diisi 11 orang.
Saling tumpuk di situ ya.
Jadi ada saling berhimpitan.
Jadi ada beberapa luka lecet dan sebagainya.
Belum ada, belum ada.
Ya, nanti makanya untuk kematiannya nanti kita menunggu hasil otopsi.
Nanti akan mengetahui bagaimana kematian itu.
Pak, istri dari Pak Dodi sendiri Pak kan tidak ada dalam daftar yang meninggal.
Pak posisinya?
Sementara ini masih ditanya oleh penyidik ya.
Masih kita kumpulkan saudara-saudara ini untuk merawat jenazah ini ya.

Jadi kita sedang bekerja ya, masih bekerja untuk CCTV.
Sedang kita urut ya.
Sedang nanti kita dalami isinya.
Hilang, Pak, CCTV, Pak?
CCTV-nya nggak ada yang hilang, CCTV-nya.
Artinya kita belum tahu ya.
Masih diolah TKP.
Anjing K9 sudah mencari sampai mana, Pak, untuk lokasi pencarian dari?
Ya, tadi kita nanti kan masih melihat laporan dari kanitnya anjing nanti bagaimana hasilnya.
Radiusnya sudah diketahui berapa?
Belum, belum tahu.
Pelaku ini ada berapa orang, Pak, dugaannya?
Kita masih korban ini yang ada di rumah sakit masih trauma ya.
Jadi masih ada yang nangis ya, ada yang diem saja.
Nanti berupaya nanti kalau sudah situasi normal, nanti kita akan.
Kita tanyai. Pak, kondisi satu jenazah lagi yang saat ini ada di rumah sakit sudah dibawa ke rumah sakit Polri belum, Pak? Belum.
Perampokan atau pembunuhan, Pak? Kalau misalnya belum ditemukan barang bagaimana, Pak?
Masih pembunuhan ya.
Karena perampokan itu nggak ada yang hilang barang-barangnya.
Ya, sementara itu ada penyekapan, ada korban meninggal.
Untuk pelakunya Pak, kira-kira berapa?
Pelakunya sedang kita lidik ya, kita belum tahu berapa jumlahnya.
Sedang kita dalami, ya mudah-mudahan penyidik segera untuk menangkap.
Perkiraan pelaku datang masuk jam berapa, Pak?
Kemarin sekitar jam 3 sore ya.
Kemudian tadi pagi baru di.
Diketahui oleh temannya korban.
Korban siapa, Pak? Anaknya atau dari teman Pak Dodi sendiri?
Teman yang menemukan ini awalnya.
Temannya anak yang pertama.
Itu yang pertama.
Ada kemungkinan terkait dengan tindak kejahatan yang lain?
Kita belum ya.
kita belum ya masih di pendalaman sampai sekarang
Belum.
belum belum ya
Masih kita dalam penyelidikan.
Kira-kira berapa lama lagi jenazah akan diberangkatkan ke rumah?
Ini sudah kita siap ya.
Pak, untuk saat jenazah ditemukan, apakah
Itu memang 11-nya disekap dan Pak?
Yang 11 di dalam kamar mandi, yang 6 meninggal, 5 masih.
Jadi dimasukkannya semua dalam keadaan hidup.
Betul.
Terima kasih, Pak. Juga profesional atau seperti apa nih, Pak?
Kita belum pasti karena rumahnya juga tidak rusak.
Pintu-pintunya kita masih dalami.
Nah, ya. Berarti orang dekat Oke. Pak ya?
ya kita belum tahu
Pak, untuk pembantu rumah tangga.
Pembantunya meninggal, ada dua sopirnya.
Ya. Masih.
masih di rumah sakit
pak itu ketahuan

Pak, itu ketahuan pelaku masuk kemarin sore itu dari mana? Dari CCTV atau dari keterangan saksi?
Jadi gini ya, tadi saya sudah live juga di TV-TV.
Jadi ini ceritanya, so temennya yang nomor satu, itu yang nomor satu.
Itu udah mau janjian pergi.
Tadi malam ditelepon kok nggak masuk-masuk, nggak ada jawaban.
Tadi pagi datang ke sini ya.
Datang ke sini, ternyata tidak ada jawaban dan pintu tidak terkunci.
Sampai dia masuk ke dalam, ada rintihan di kamar mandi.
Karena dia cewek takut, dia langsung lari ke mencari bantuan ke security.
Security kemudian security langsung lari ke pos Kayu Putih.
Jadi anggota polisi dengan korban pelapor datang ke sini.
Pak, itu nelponnya dari hari Senin sore berarti si teman korban.
Ya.
Pak Argo ini kan mengingat rumahnya juga tinggi.
Pagernya tinggi, lalu bagaimana prediksi atau analisa dari kepolisian ini pelaku?
Bagaimana melakukan.
Sedang kita dalami ya, kita dalami.
masih berlangsung belum selesai
Lagi Pak, apakah benar CCTV ini ada yang hilang datanya atau tidak, Pak?
Sedang kita cek dulu ya.
Nanti saya belum melihat ya, saya belum melihat.